Saudara, sebanyak 20 ABK dan nahkoda kapal asing Vietnam.
Ditangkap Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Di perairan Natuna, Kepulauan Riau.
Butuh waktu 14 jam untuk memantau dan menangkap.
Dua kapal asing Vietnam di perairan Natuna.
Tim pengawas PSDKP sempat melontarkan
Tiga kali tembakan peringatan sebelum berhasil menangkap.
Selanjutnya, dua kapal ini disita dan awak kapal ditahan.
Lautan Natuna Utara menjadi salah satu kawasan.
Yang paling sering menjadi sasaran kapal ikan asing. Mata dan telinga nelayan yang kita.
Tidak perlu bayar, kami tidak perlu memberikan insentif. Mereka memberikan informasi secara cuma-cuma, karena apa? Dengan pencurian ini mereka rugi.
Harusnya itu ikan itu haknya mereka.